Ngerti gak sih? Maksudnya kayak gue bisa handle masa depan gue sendiri kok, lo gak usah khawatir.
Sekarang gue pulang, mau permisi, gue mau istirahat ya.
Jangan pernah lu melangkah pergi dari gue selama gue masih bisa berdiri di samping lo.
Pake basa-basi lagi.
Iya kan biasanya lu kan gak mau.
Semoga saja beta masih punya kesempatan untuk mendapatkan hatinya Nona Riva.
Ya udah nih, udah seneng kayak gini.
Kita mau ngapain ke sini botol kecap? Ah.
Udah, tenang aja. Pokoknya gue mau temuin lu sama seseorang aja.
Orang penting pokoknya.
Udah sabar dulu, nanti juga lo tau.
Nah, ini kayaknya orangnya nelpon nih, bentar ya.
Mas di mana ya?
Ini saya udah sampai.
Oh iya, saya di pojok.
Arah jam 9.
Eh, dia siapa?
Kenalan aja dulu.
Duduk dulu.
Mas, ini mau di tempatnya Mas aja tuh?
Gak apa-apa, saya duduk sini aja.
Jadi saya dari tim kreatif GTV dan ini kartu nama saya.
Tadi masnya Mas Rian.
Mas Rian.
Sebenarnya Mas Rian ngajak kita ke sini buat ngapain ya?
Oke, langsung aja ya.
Jadi saya ingin mengundang Mbak Michelle dan juga Mas Rifki untuk tampil menjadi bintang tamu di acara talkshow kami yang berjudul Paling Viral.
nanti kita emang bisa berjalan
aku akan pulang dulu
kita harus pergi dulu
kita harus pergi dulu
ya udah mbak michelle
Makasih juga buat bunganya.
Langsung masuk ya.
Kebetulan saya lagi sibuk banget.
Terus saya juga gak suka masuk TV.
Jadi kayak salah orang deh.
Jadi saya permisi dulu ya.
Em.
Tapi saya bakalan bujuk dia terus ya.
Supaya dia mau.
Oke, siap Mas Rifki.
Saya kejar dulu.
Makasih, Mas.
Kerupuk kulit bentar, bentar.
Lo mau nyuruh gue buat terima tawaran tadi?
Jawaban gue bakal enggak, enggak.
Lu dengerin dulu dong, please.
Ya, ini tuh kesempatan emas.
Kesempatan emas kayak gini gak akan datang dua kali loh.
Loh, gue malah bersyukur kalau datangnya cuma sekali.
Dan kalaupun datangnya berkali-kali, jawaban gue tetep enggak botol kecap.
Lu sadar gak sih?
Gue tiap hari nyuruh lu buat take down video gue.
Karena ini tuh bukan cita-cita gue.
Gue tuh bukan orang yang mengejar popularitas.
Gue cuma pingin hidup dengan tenang.
Udah itu doang.
Lo pikirin lagi baik-baik.
Jangan pakai emosi.
Jangan pakai emosi.
Ini kesempatan bagus banget.
Dengan kesempatan ini, lu bisa buktiin sama semua orang.
Kalau lu tuh bisa nyanyi dan lu punya bakat di sini.
Botol kecap, jawaban gue tetap enggak.
Gue tetap gak mau.
Oke, sekarang gini, gue tanya sama lo.
Lu tuh punya cita-cita gak sih di masa depan nanti?
Oh ada, tapi cita-cita gue bukan jadi orang terkenal.
Iya, maksud gue tuh begini, kerupuk kulit.
Jangan jadiin terkenal itu sebagai tujuan utama di hidup lo.
Tapi jadiin terkenal di saat ini, ya, sekarang ini.
Untuk lu tuh bisa meraih masa depan lu.
Setiap manusia itu kan butuh yang namanya batu loncatan.
Supaya dia bisa mendapatkan tempat yang lebih baik, lebih tinggi nih.
Sekarang yang ada di hadapan lu sekarang ini, batu loncatan lu.
Misalnya, lu punya cita-cita menjadi dokter atau profesi lainnya.
Apa itu nggak butuh biaya yang besar buat dapetin itu semua?
Cukup untuk mendapatkan itu semua.
Tapi kalau lu dapetin kesempatan ini dan lu gunain dengan sebaik-baiknya.
Gue yakin banget lu tuh bisa dapetin penghasilan yang lebih besar.
Sehingga apa? Lu tuh bisa meraih cita-cita lu nanti.
Botol kecap, semua yang lo bilang tadi itu bener, nggak salah.
Cuman lo hargai keputusan gue dong.
Kalau gue gak mau jadi orang terkenal segala macem, ya lo hargai keputusan gue.
Kalau gue gak mau masuk TV, ya lo hargain keputusan gue dong.
Dan lagian, kalau tentang masa depan itu.
Ngerti gak sih? Maksudnya kayak gue bisa handle masa depan gue sendiri.
Sekarang gue pulang, mau permisi, gue mau istirahat ya.
Jangan pernah lu melangkah pergi dari gue selama gue masih bisa berdiri di samping lo.
Pake basa-basi lagi.
Nadif dari mana? Kok tumben banget malam-malam gini ke rumah gue?
Iya, dari mana, Div?
Udah makan belum?
Tidak usah basa-basi.
Kamorang berdua ini sudah pacaran.
Eh, kamorang berdua ini kan beta punya sahabat toh.
Walaupun akhir-akhir ini Nona Riva sudah jadi ratu di beta punya hati.
Tapi beta harap kamorang berdua jawab beta punya pertanyaan. Gue.